Penanganan dampak kabut asap akibat kebakaran lahan di Kalimantan harus dilakukan secara bersama-sama.
Selain meringankan penderitaan masyarakat, kebersamaan dalam penanggulangan tersebut juga dapat menekan jumlah korban.
Bank Indonesia dalam dedikasinya untuk negeri mengadakan kegiatan bakti sosial bagi para korban bencana kabut asap di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Kegiatan didukung berbagai pihak dan dilaksanakan di Pelabuhan Rambang Palangkaraya pada Selasa 27 Oktober 2015.
Hadir dalam acara tersebut penanggung jawab sementara Gubernur Kalimantan Tengah, Hadi Prabowo, Komandan Korem 102 PJG.
Purwo Sudaryanto dan jajaran terkait.
Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Palangkaraya, Muhammad Nur mengatakan,
Ke depannya, Pulau Kalimantan khususnya Provinsi Kalimantan Tengah harus lebih mengintensifkan langkah antisipasi penanganan.
kedepannya pulau kalimantan khususnya provinsi kalimantan tengah harus lebih mengintensifkan langkah antisipasi penanggung
Bencana asap dilakukan setelah terjadinya kebakaran lahan, biaya dan korban yang muncul pasti lebih mahal.
Ada satu hal juga yang perlu kita pertimbangkan, karena keterbatasan kita sebagai manusia kalau sudah terjadi bencana seperti ini, secanggih apa pun alat kita pasti terbatas.
Helikopter juga terbang, tentu jarak pandang juga akan membatasi.
Kami berpikir kemarin rasanya perlu juga mungkin ke depan.
Kita untuk jangka panjang yang berkesinambungan, kita bisa melakukan satu strategi upaya pencegahan yang lebih intensif dibandingkan dengan penanggulangan gitu kan.
Nah, ini mungkin sesuatu yang dapat kita diskusikan bersama.
Siapa tahu ini adalah sesuatu hal yang
Bisa menjadi penyelesaian untuk masa ke depan.
Sementara bentuk kegiatan bakti sosial Bank Indonesia tersebut dilakukan dalam bentuk pengobatan gratis yang dibuka pada pukul 9 pagi waktu setempat.
Tenaga medis yang disediakan adalah 2 dokter umum dan 1 dokter spesialis, serta paramedis lainnya dari TNI AD, Pemprov Kalteng, dan Pemda Palangkaraya.
Dalam acara pengobatan gratis ini, Bank Indonesia dan Korem 102 PJG membagikan masker standar Kementerian Kesehatan dan obat-obatan.